Aku mau berangkat kerja ya.
Kamu emang udah mulai kerja?
Kerja, tapi cuma sebentar aja, nggak lama.
Aku.
Aduh, aduh, aduh, kesemutan. Aduh, kakiku sakit nih, Mas.
Apa tante itu?
Jangan-jangan dia yang mata-matain gue selama ini.
Gue harus tanya langsung ke orangnya.
Mohon maaf lahir dan batin, Bu Rosa.
Rena. Oma, aku masuk kelas dulu ya.
Kamu have fun ya di dalam kelas ya sama.
Sama teman-teman kamu, oke?
Oma. Terus.
Kelas dulu ya.
Kok suara kamu nangis gitu, sayang?
Aku belum bisa cerita sekarang.
Nanti aku kabarin tante lagi.
nanti aku kabarin tante lagi
Bu.
nanti aku kabarin tante lagi

Michelle gimana ya kabarnya? Aku telepon dia aja deh. Sekalian tanya Indira apa sudah balik dari Malang.
Aku mau berangkat kerja ya. Kamu emang udah mulai kerja? Kerja, tapi cuma sebentar aja, nggak lama kok.
Kamu dulu, cas. Kamu kenapa sih?
Kamu pucat banget.
Nino nggak boleh tahu kalau gue habis mual-mual dan muntah tadi.
Ini kali makeupnya aja sayang, aku nggak apa-apa kok. Pucet ya. Yaudah.
Makan siang bareng ya. Makan siang? Iya, aku udah pesan tempat di Fontaine Park Hotel jam 12.
Kenapa? Kan gak jauh tempatnya. Dari rumah cuma 30 menitan, setengah jam kok. Astaga, Fontaine Park? Itu kan hotel tempat gue ketemu sama Ricky nanti siang.
Mau aku jemput apa mau naik taksi?
Ini gila. Ini bener-bener gila. Kalau Nino sampai tahu gue janjian sama Ricky buat ketemuan di hotel yang sama.
Aku jemput atau kamu mau naik taksi?

Makasih ya.
Aku seneng banget.
Nanti aku naik taksi aja ya, biar kamu nggak bolak-balik.
Yaudah kalau gitu aku berangkat sekarang ya.
Gimana ini? Ricky pasti marah kalau gue minta ubah jadwalnya.
Dia pasti bakal ngancem gue.
dia pasti bakal ngancam gue
Pagi juga, Pak.
Oh, Pak Aldebaran.
Silahkan duduk, Pak.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Iya, jadi saya tadi ditelepon soal pembongkaran makam Nindi Kirani.
Saya suaminya Ibu Andin.
Oh, bapak suaminya Ibu Andin.
Jadi gimana, Pak?
Ya, jadi saya mau minta tolong untuk Bapak menyiapkan tukang.
Supaya merapikan makam Nindi.
Dan agak ditinggikan supaya tidak terendam air.
Oke baik, nanti saya akan tugaskan 4 orang tukang gali kubur.
Untuk membantu Bapak ya, Pak ya.
Terima kasih banyak.
Ya, sama-sama, Pak.
Selamat pagi, Pak Surya.
Selamat pagi, Uya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Pak.
Loh, Bu Andin mau ke mana?
Bu Andin udah izin sama Pak Bos?
Aku udah izin sama mama.
Oh, ya udah kalau begitu.
Uya hanya menjalankan amanah dari Pak Bos.
Buat ngawasin Bu Andin.
Kamu apa nggak lebih baik telepon Al dulu?
Gak usah lah, Pa.
Mau diizin sama mama ini, boleh kok.
Jadi kita jalan yuk.
Apa Uya perlu kasih tahu Pak Bos ya?
Kalau Bu Andin pergi ke makam?
Kan Uya kudu lapor.
Tapi kan tadi Bu Andin bilang udah izin Bu Rosa.
Ah, nggak usah dah.
Pasti dia yang udah mata-matain gue.
Gue harus tanya langsung ke dia.
Siapa sih yang ngedor-gedor?
Dari tadi diketok-ketok nggak ada yang buka sama sekali. Aduh, ada apa sih, Mas? Hah? Ngetok-ngetok pintu kayak ngajak orang berantem.
Aja. Apa tante selama ini mata-matain saya? Tante kan yang ngasih tahu Aldebaran kalau saya tinggal di sini.
Untung tadi sebelum buka pintu.
Pasti langsung ketahuan semuanya.
Yang ngasih tahu Aldebaran.
Kalau saya tinggal di apartemen ini.
Maksudnya badan saya lebaran gitu.
Aduh, jangan sembarangan ya, Mas.
Kok dibilang badan saya lebaran?